Serbu diskon hanya di Motion Pay. Assalamualaikum, Bu. Hah? Saya
Di mana? Saya sekarang lagi sama pacar saya, Bu. Beneran, Bu. Saya nggak bohong. Sekarang saya udah punya pacar.
Kok saya jadi gak enak ya tiba-tiba datang ke sini.
Enggak.
Tapi kan tujuan saya ke sini buat sharing suasana sama Bella.
Kalau saya nggak duluan.
Nanti Bella makin menghindar lagi dari saya.
Ya, ada apa Pak Bobi?
Tadi Pak Nino telepon saya.
Apa kata beliau?
Beliau mengira ajakan pitching kita.
Bisa sebagai batu loncatan akuisisi, Bu.
Tapi saya sudah berhasil meyakinkan beliau.
Bagus, Pak Bobi, terima kasih ya, Pak.
Berarti kalau beliau sudah berhasil diyakinkan minimal.
Kita bisa lihat dulu sumber daya manusianya.
Baru setelah itu kita bisa melangkah lebih jauh.
Bagaimana kalau Mbak Elsa.
Kita ajak gabung ke tim kita.
Kita juga bisa sekalian membimbing Mbak Elsa untuk belajar.
Dan bekerja secara profesional dan fokus.
Ya, saya sih nggak ada masalah.
Asalkan tetap yang menjadi tim leadernya adalah Pak Bobby.
Saya juga berharap sih, Pak.
Semoga dari project ini Elsa bisa lebih belajar ke depannya.
Saya permisi dulu, Pak Bobi.
terima kasih pak
Terima kasih, Pak.
Lo ngapain ke sini?
Bagus deh, Ricky nggak nyebut nama gua.
Gue gak butuh basa-basi lo ya.
Sekarang gue udah gak percaya sama lo.
Tenang bro, tenang.
Suasana kemarin chaos.
Lo ngapain sebut-sebut nama itu?
Lo kenal sama Aldebaran Alfari?
Gue tahu dia.
Karena dia udah gagalin.
Aksi gue untuk bebasin lo kemarin.
Merah. Gak usah banyak-banyak, dikit aja biar.
Masukin mie nya itu.
Pelan. Tidak boleh langsung druk gitu ya. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Baunya sedep banget. Ya dong, ya. Iya. Oh ya, pantesan baunya enak banget. Ternyata Non Rena sama
Mirna lagi macak-macak. Iya. Iya, Pak Boim. Ini aku latihan buat di sekolahan nanti.
Nanti kan di sekolahnya ada acara gitu loh. Eh, lu berdua ngapain kemari? Hah? Bukannya jaga gerbang?
Tenang Mbak Mir, di gerbang sudah ada Pak Riza sama Pak Putra. Betul. Matiin dulu deh kompornya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, ini usul ya. Ya elah, muka sih kaku, penciuman tajam.
Aduh, pakai datang lagi Pak Riza. Gue jadi bisa mendadak gagu ini. Untungnya nggak jadiin.
Rena masak udah mau kelar nih. Wah, Mir, ini kamu lagi ngelatih Reina untuk acara.
Parents Day di sekolah Rena. Saya mau ngomong sama Anda ya. Lo berdua jagain Rena.
Iya. Ayo, keluar. Mir, Mir, Mir, Mir. Bisa nggak pegang-pegang nggak? Denger ya.
Saya mau ngomong gini ya ke Pak Riza.
Bentar. Saya telepon lagi. Assalamualaikum, Bu. Hah? Saya di mana? Saya sekarang lagi sama pacar saya.
Saya nggak bohong. Sekarang saya udah punya pacar.
Jadi Aldebaran Alfahri.
Menggagalkan rencana kalian.
Rencana kalian untuk mengalihkan aparat itu.
Anak buah lo ketangkap.
Dia yang udah gagalin semuanya.
Kalau masalah anak buah gue.
Gua gak akan ribut soal itu.
Karena gue tahu.
Karena gue tahu takaran anak buah gue.
Tapi gue datang ke sini.
Ini buat lo.
Bukti bahwa gue masih tepatin janji.
kalau soal keadaan
Kemarin gue minta maaf.
Bawa kabur lu dari pengadilan.
Sekarang gue tanya sama lo.
Untuk mengeluarkan gue dari sini.
Tapi mungkin nggak dalam waktu dekat.
Semua butuh perhitungan.
Udah ikut campur dalam insiden.
Dengar berita itu.
Gue sampai ditegur.
Bos lo kenal sama Aldebaran Alfahri?
Siapa sih nggak kenal sama Aldebaran Alfahri?
Terus gimana caranya?
Kalau memang bos lo orang hebat,
Kenapa nggak dia sewa pengacara yang hebat?
Buat ngeluarin gue.
Cari baik-baik dari sini.
Lu tenang aja.
Itu urusan gue.
Karena menurut bos gua.
Lo itu belum masuk dalam prioritas dia.
Gua udah dapat informasi.
Kalau Elsa sekarang.
Berada di Malang.
Dia sekarang berada di Malang.
Tapi setelah dia balik ke Jakarta.
Gue akan buat.
Hidupnya itu dirundung ketakutan.
Lo denger gue baik-baik ya.
Gue pengen mereka hancur.
Semua butuh proses.
Dan lu harus denger ya.
Gua nggak bakal.
Korbanin hidup gue.
Kemarin saja gue hampir ketangkep.
Karena anak buah Angga.
Gak bakal lagi gangguin lu di dalam.
Angga yang udah nyuruh anak buahnya.
Untuk mukulin lu di dalam.
Karena Angga adalah sahabat dari.

Sampai jumpa.